Handphone aku yang satu ini gak ketahuan.
Aku bakal ngasih lihat foto ini ke Afif.
Biar Cynthia sama Gavin gak bisa ngelak lagi dan diusir dari rumah ini.
Udah aku catat.
Makasih ya, Pak.
Kamu mau ke mana?
Aku mau jemput Bella, Kak.
Aku mau jemput Bella.
Alamatnya sudah ada sama aku.
Afif mau jemput Bella.
Papa mau jemput mama dulu ya.
Hati-hati, Pa.
Gavin?
Kamu tau gak sih?
Tadi tuh aku denger kalau Afif tuh mau jemput Bella.
Aku gak peduli dan aku gak mau dengar.
Sekarang yang terpenting bagi aku adalah.
Bagaimana hubungan kita berdua nggak diganggu sama orang lain.
Kamu tenang aja, sayang.
Aku.
Aku tebelin supaya
Tahu apa ditulis sama si Afif.
Oh iya, jadi kelihatan ya?
Oke, sebentar aku telepon.
Teleponnya nanti aja dulu.
Kamu belum bilang makasih kan sama aku?
Udah nebelin, jadi aku bisa lihat tulisannya.
Kan aku juga pinter ngerebut hati kamu.
Cynthia sama Gavin berduaan di ruangan kerja papa.
Untuk nanti dijadikan bukti.
Gavin, tadi ada kamera flash.
Sayang, ada foto kita? Iya.
Bangun sayang.
Pasti orangnya udah pergi.
Gavin, ini gawat banget kalau sampai foto kita tadi jatuh ke tangannya Mama Sylvia atau Afif.
Yaudah, kita cari tempat lain, sayang.
Di sini juga gak ada siapa-siapa. Siapa ya tadi ngintip kita, Gavin?
Kalau foto itu kesebar.
Kak Reina yang tadi ada di depan ruangan papa kan?
Pasti dia curiga waktu aku ambil foto mereka.
Kakak kan yang tadi di depan ruangan Papa?
Dari tadi aku di kamar, kok ini Syifa baru aja tidur.
Handphone aku di.
Gavin, sini balikin Kak Reina.
Coba kamu lihat di pesan terkirimnya.
Gak ada juga sayang.
Gak ada kan?
Gak sopan banget sih ngambil handphone orang sembarangan.
udah keluar sana cepetan
Handphone aku yang satu ini gak ketahuan.
Aku bakal ngasih lihat foto ini ke Afif.
Biar Cynthia sama Gavin gak bisa ngelak lagi dan diusir dari rumah ini.
biar cynthia sama gavin gak bisa ngelak lagi dan diusir dari rumah ini

ya ampun ampun
Hmm.
Benar-benar bukan mayatnya Bella.
Hasil darahnya juga mengatakan seperti itu.
Berarti Bella masih hidup dong?
Itu dia.

Aku juga gak paham gimana cerita sebenarnya.
Kalian berdua nggak usah khawatir.
Walaupun Bella sekarang belum mati.
Tapi aku pastikan dia akan segera mati.
barusan cynthia telpon aku
Dan dia bilang kalau Afif telah menemukan nomor yang dipakai Bella.
Untuk menelpon Syaira.
Dan nomor itu dimiliki oleh seseorang yang bernama Narsi.

Siapa itu Narsi?
Aku belum tahu, Kak.
Tapi aku akan terus menyelidiki itu.
Yang jelas, sekarang ini Afif sedang menuju ke rumahnya Narsi ini.
Afif pergi ke orang itu? Kamu tenang aja.

Selama aku masih hidup.
Aku akan selalu berada di belakang kamu.
Dan semua masalah kamu.
Aku akan beresin.
Kamu tenang aja.
Rafiq pasti sangat bisa diandalkan.
Aku pergi dulu.
Kamu sudah gak demam lagi.
Saya tetap mau cari anak saya, Syifa.
Jangan dulu.
Walaupun kamu sudah nggak demam.
Tapi badan kamu belum pulih benar.

Bu, saya udah sehat.
Saya mau cari anak saya.
Tunggu beberapa hari lagi.
tunggu beberapa hari lagi
Sesudah itu kamu bisa menemui anakmu.

Itu sepertinya ada orang, Bu.
itu sepertinya ada orang bu
Iya.
Ibu ke depan dulu.
Oh, Nak Reno.
Aku tahu waktu itu ibu udah nolak untuk datang ke rumah.
Tapi sekarang aku mohon betul-betul.
Aku butuh bantuan ibu untuk merawat Kenzo.
Gimana ya?
Ibu masih merawat orang yang lagi sakit.
Dia tuh benar-benar butuh bantuan ibu.
Suaminya menelantarkan dia.
Nasibnya benar-benar menyedihkan.
hasilnya benar benar menyedihkan
Siapa, Bu? Saudara Ibu?
Tahu nggak ibu menemukan dia di mana?
Di pinggir sungai.
Boleh aku ketemu sama orangnya, Bu?
Di mana, Bu, orangnya?
Tapi barusan aja ngobrol sama ibu.
Mungkin dia pergi.
Padahal kondisinya belum pulih benar.
Ya udah, aku bantu ibu cari.
Kalaupun emang dia pergi, pasti dia belum jauh.
Kenapa tadi dia pergi ya?